Penikmat festival disuguhi 2 menit cuplikan aksi yang bakal tersaji di film Gundala Putra Petir.
Trailer film menyuguhkan sejumlah fakta-fakta soal latar.
Hingga kekuatan Sancaka, Sang Gundala yang diperankan Abimana Aryasatya.
Aktor dan kru film Gundala pun hadir menyaksikan rilis trailer pertama.
Setelah proses pengambilan gambar berakhir bulan November tahun lalu.
We The Fest dipilih sebagai tempat perdana dirilisnya trailer film Gundala.
Agar bisa menarik penonton yang belum pernah membaca komik Gundala. Ya, di teaser ada, di trailer makin banyak. Makin banyak. Jadi kalau misalnya mau dikupas salah satu, banyak banget Easter egg ya. Easter egg yang ada di film itu dan hint untuk film-film selanjutnya juga.
Kita mencoba untuk mengantarkan Gundala ke semua pihak ya.
Jadi mungkin kalau Gundala kan orang-orang yang hidup di zaman komiknya dulu sudah tahu.
Jadi kita ingin mengantarkan Gundala ke anak-anak milenial.
Supaya mereka juga familiar dengan tokoh Gundala sebelum kita rilis start Agustus 2019.
Film yang ditulis dan disutradarai Joko Anwar ini menjadi patriot pertama.
Dalam jagat sinema Bumi Langit yang telah direncanakan untuk 5
Tahun ke depan.
Tentu kaum milenial tak familiar dengan tokoh Sancaka ini.
Memutar trailer di festival musik kekinian seperti We The Fest.
Bisa memperkenalkan dan menarik fans baru karakter Gundala.
Belum ini diangkat sama Joko Anwar.
Aku nggak tahu kalau di Indonesia itu ada film superhero yang kayak di Marvel Marvel gitu.
Trailernya bagus, kan aku kan kayak nggak tahu ceritanya kan.
Jadi dengan adanya film ini.
Aku jadi tahu dan lucu juga sih ada trailer film yang tampil di festival musik.
Buat ngurus hidup lo sendiri.
Karena kalau lo ikut campur masalah orang lain, hidup lo bakal susah.
Bagi fans lama, fans baru.
Atau siapa saja yang penasaran dengan film Gundala Putra Petir?
Harus sedikit bersabar.
Meski menurut Joko Anwar, film sudah selesai tahap pasca produksi.
Film Gundala Putra Petir baru akan tayang serentak di bioskop tanah.
dan air pada dua puluh sembilan agustus dua ribu sembilan belas
Azalea Pinata, Sofyan India, Windri Hawadis, Jakarta.